Hingga September 2020, tempat pemakaman umum atau TPU Jombang telah memakamkan sebanyak 241 jenazah COVID-19.
Di bulan Juli 2020 terdapat sebanyak 17 jenazah COVID-19 yang dimakamkan di tempat.
Di bulan Agustus angka tersebut meningkat dua kali lipat, yakni ada sebanyak 39 jenazah yang dimakamkan di TPU Jombang.
Dan sejauh ini di bulan September ada sebanyak 51 pemakaman COVID-19 yang dilakukan.
Rata-rata setiap harinya petugas memakamkan 6 hingga 7 pasien COVID-19.
Dan untuk ketersediaan lahan memang menurut Kepala TPU Jombang Tabroni,
Ketersediaan lahan TPU Jombang masih sangat mencukupi, masih ada sisa sekitar 2,2 hektar untuk pemakaman COVID-19.
Dan per tanggal 24 September hingga pukul 10.
Pagi waktu Indonesia Barat ini sudah ada satu jenazah COVID-19 yang dimakamkan di TPU Jombang.
Jenazah tersebut datang dari Rumah Sakit Helmina Ciputat.
Dan tentunya pemakaman mengikuti protokol COVID-19.
Jadi jenazah dimasukkan ke dalam peti, lalu dibawa dan dikuburkan oleh petugas yang mengenakan alat pelindung diri atau APD lengkap.
Selain dari itu, sesuai prosesi protokol pemakaman COVID-19.
Pihak keluarga dan juga rekan jenazah diperbolehkan untuk menyaksikan pemakaman dari kejauhan.
Namun sesuai pantauan tim di lapangan, kami memang melihat walau pihak rekan dan juga keluarga jenazah menyaksikan pemakaman dari kejauhan.
Tetap ada kerumunan dari tempat menonton tersebut.
Selain dari itu, jika kita bicara mengenai ketersediaan APD, memang usai melakukan pemakaman COVID-19.
Para petugas langsung melepaskan APD.
Dan kemudian APD tersebut dibakar.
Di tempat sudah ada satu area yang dialokasikan untuk pembakaran APD tersebut.
Dan selain dari itu, para petugas juga langsung menyemprotkan disinfektan ke seluruh tubuh mereka usai melakukan pemakaman.
Tentunya ini merupakan upaya untuk mencegah penularan melalui virus yang menempel di badan mereka.
Selain dari itu, untuk jika kita bicara mengenai ketersediaan APD sendiri.
Memang kemarin ini belum lama.
Ini para petugas di tempat sempat kehabisan APD dalam bentuk hazmat.
Jadi mereka terpaksa menggunakan jas hujan saat melakukan pemakaman COVID-19.
Dan secara total ada sebanyak 24 petugas di TPU Jombang yang terdiri dari penggali makam.
Lalu pengelola dan juga petugas ambulans.
Namun menurut Kepala TPU Jombang, untungnya pihak TPU telah mendapatkan bantuan donasi APD dalam bentuk 200 hazmat.
Sekitar beberapa hari yang lalu, maka dari itu mereka tidak perlu lagi menggunakan jas hujan untuk melaksanakan pemakaman.
Dan dari pihak pemerintah juga tidak mengenakan biaya bagi keluarga dan rekan yang menguburkan jenazah di TPU Jombang ini.
Jadi mereka tidak dikenakan biaya sama sekali dan warga dan masyarakat yang memiliki KTP Tangerang atau berdomisili di Tangerang.
Diperbolehkan untuk dikubur di TPU Jombang ini.
Dan sekedar informasi, saya ingin menambahkan bahwa per 24 September jumlah kumulatif positif COVID-19 di Kota Tangerang sudah mencapai 1.300.
Di antaranya sembuh dan 57 di antaranya meninggal.
Karmel Mursalim, Julian Asri, Tangerang.